Kang, terima kasih.
Dompet teman saya sudah kembali.
Tadi ada yang nganterin ke rumahnya.
Iis dijagain keamanannya sama Kang Pipit.
Beli lagi atuh.
Apalagi kalau persediaan singkongnya sudah benar benar habis.
Nggak ada yang dikerjain.
Akang ke pasar dulu aja.
Nanti sisa singkong yang ada biar Ce Edo yang marut.
Akang mau beli singkongnya di Subang.
Kenapa cari yang jauh?
Di sana lebih murah.
Akang mau beli.
Satu pickup sekalian.
tunggal nggak ada
Apa, Jang? Kang, bisa ketemu? Ada apa? Akang masih butuh karyawan buat bisnis kecimpring? Masih?
Ada, Kang. Besok aja, saya mau ke Subang. Siap, Kang.
Mus. Ya, Mak. Jangan lupa sekalian beli es krim. Mus mau ke Subang, Mak. Emangnya di
Subang ada yang jual es krim? Mau berangkat? Iya. Sarapan dulu. Di sana aja. Di rumah aja, duduk.
Iya. Kamu lagi apa? Baru selesai masak buat sarapan Teh Kirani. Masak apa? Nasi.
Goreng. Jadi mau. Kamu belum sarapan? Jangankan sarapan, ngopi aja belum.
Nasinya belum matang. Bukannya belum mateng, memang gak ada yang masak. Kamu sarapannya di
Luar. Bukan cuma sarapan, makan siang sama makan malam juga di luar. Tenang, nanti kalau udah nikah.
Udah serumah, buat sarapan, buat makan siang, sama buat makan malam. Imas yang masakin. Kamu bisa.
Masa cuma nasi aja? Sabar, sebentar lagi.
Lauknya mateng. Kalau lauknya belum mateng, kenapa nasinya udah diantar? Kalau nanti bawanya.
Sekaligus susah, nasinya panas, terus lauknya panas. Aku sih makan apa aja suka, yang penting enak.
Itu yang cepat, kalau masak sayur lodeh lama.
Bukan cuma mie, kan ada telurnya.
Udah, gak usah bawel, cepet sarapan.
Kayaknya enak ya.
Jawab, jangan diem aja.
Kalau nggak enak bilang aja.
Udah.
Jangan nanya terus.
Ya udah, ngobrolnya udah dulu.
Imas mau beres-beres.
Dompetnya tadi ada di teras rumah aku.
Itu berarti masih rezeki kamu.
Jadi atuh mau beli sepatunya.
Nunggu pasar agak sepi.
Biar nggak ganggu yang jualan sama yang belanja, Kang Bro.
Yaudah, aku tunggu ya.
Kok datangnya siang?
Dia kalau sakit giginya kumat, suka manja, nggak mau ditinggal.
Sekarang udah sembuh?
Nggak bakal sembuh.
Kecuali ditambal atau dicabut.
Sini, marut singkongnya saya yang nerusin.
Kang, terima kasih.
Dompet teman saya sudah kembali.
Tadi ada yang nganterin ke rumahnya.
Mau dong, Iis dijagain keamanannya sama Kang Pipit.
Maaf, gangguan teknis.
Kalau senyum jangan terlalu manis.
Pipi takut susah melupakannya.
Habis ini aku masih boleh.
Nganternya sampai sini aja.
Nggak sampai rumah?
Tapi kapan-kapan Pipit boleh ke rumah Iis.
Biar tambah akrab aja.
Yes, pulang dulu ya. Iya.
Biasa, urusan anak muda.